Calon penumpang bus di Terminal Purabaya kini wajib mengunduh aplikasi Peduli Lindungi di
Ponsel masing-masing. Banyak di antara mereka yang kebingungan dengan kebijakan baru ini. Sejumlah
Calon penumpang mengaku belum mengetahui aturan ini. Selain belum banyak yang mengunduh, kendala
Lain yang ditemui petugas adalah calon penumpang yang tidak memiliki smartphone atau bahkan ponsel.
Soal ini, petugas memberikan solusi lain agar calon penumpang tetap bisa melanjutkan perjalanannya.
Menggunakan bus. Kita pertama itu tetap menanyakan sudah vaksin belum. Kalau memang dia nggak punya.
Ponsel smartphone, nah, paling enggak penumpang bisa menunjukkan kartu.
Bukti vaksin atau sertifikat vaksin. Sudah hampir sepekan petugas terminal mensosialisasikan
Penggunaan aplikasi ini. Target mereka, masyarakat tahu dulu penerapan kebijakan ini. Belum ada tindakan.
Bus ketika calon penumpang belum divaksin. Petugas masih memberikan imbauan agar mereka.
Segera vaksin dan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi. Sementara itu, untuk mengoptimalkan dan
Menjamin keamanan data, pemerintah telah melakukan migrasi sistem Peduli Lindungi ke pusat data.
Nasional. Pusat Data Nasional ini dikelola Kemenkominfo dengan kerjasama dengan PT Telkom.
BSSN, serta kementerian terkait. Selain itu, dibentuk tim khusus yang selalu memantau keamanan data tersebut.
Direktur.
Operasi Keamanan dan Pengendalian Informasi BSSN RI Rinaldi juga mengimbau masyarakat untuk mengunduh
Aplikasi di sumber yang terpercaya, serta bijak membagikan informasi pribadi di media sosial agar.
Tidak disalahgunakan oleh pihak lain untuk tujuan tertentu. Pak Fajrin, Apakah seorang masih dilihat, Pak? Pada intinya. Masyarakat memberikan dengan relanya.
Beberapa data yang dia miliki, dan ini bisa diambil oleh beberapa pihak dan digabungkan untuk tujuan.
Tertentu. Nah, ini ya pentingnya kita memberikan.
budaya keamanan terhadap masyarakat luas kita, khususnya terkait dengan beberapa aplikasi.
Yang sering kita bicarakan kali ini. Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan, aplikasi Peduli Lindungi.
Telah diunduh oleh lebih dari 39 juta pengguna. Tim Liputan CNN Indonesia.